Tetap memproduksi lumpia meskipun omset terus merosot.
Itulah yang dilakukan Kuswandi.
Salah satu pelaku usaha lumpia di Kampung Ngaglik,
Kelurahan Kapasari, Kecamatan Genteng, Surabaya, Jawa Timur.
Sejak April lalu, pria yang akrab disapa Pumpung atau Ipung ini
Hanya mendapatkan omset maksimal Rp100.000 per hari.
Atau turun 50% dari sebelum pandemi.
Kini Kuswandi juga mengurangi jumlah produksi lumpianya.
Ya, ini mengurangi produksi ya, kan dulu 700, sekarang ya 400.
Ya karena ini ada COVID.
Nggak ada yang beli atau gimana atau susah jualnya? Iya.
Susah jualannya dan juga pembeli itu ya takut itu masalah COVID itu.
Hal yang sama juga dilakukan oleh Ridwan.
Penjual lumpia dari Kampung Lumpia di Surabaya ini.
Pria yang sudah 9 tahun menjadi penjual lumpia di Jalan Kusuma Bangsa, Surabaya ini
Tidak berani mengambil stok dengan jumlah besar.
Sehari ia hanya mengambil paling banyak 400 lumpia.
Itu pun tidak semua terjual habis.
Caranya ya pakai masker untuk menyakitkan pembeli.
Pakai hand sanitizer.
Ya cuci tangan, pakai jepit.
Para pembeli memang sempat takut untuk membeli kue lumpia pada masa pandemi ini.
Mereka pun menerapkan protokol kesehatan saat jajan lumpia.
Nggak takut ini Pak dengan pandemi semacam ini?
Lagi pakai masker, cuci tangan.
Kampung Ngaglik, Kelurahan Kapasari, Kecamatan Genteng, Surabaya, Jawa Timur.
Memang dikenal sebagai Kampung Lumpia.
Di sini terdapat puluhan pelaku usaha yang memproduksi lumpia.
Dan risoles sejak puluhan tahun silam.
Rata-rata pelaku usaha yang ada saat ini adalah generasi penerus usaha orang tua mereka.
Para pembuat dan penjual kue lumpia ini berharap
Hantaman ekonomi akibat pandemi COVID-19 segera berakhir.
Herudwi Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.